Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo tiba di RSPAD Jakarta Pusat Kamis sore untuk mendampingi Menko Polhukam Wiranto.
Pasca diserang warga saat melakukan kunjungan di Pandeglang, Banten.
Cahyo menyerahkan kasus penyerangan tersebut kepada kepolisian dan menegaskan bahwa kasus tersebut bukanlah dendam pribadi.
Kami percayakan kepada kepolisian dan saya yakin akan dalam tempo sesingkatnya akan bisa mengungkap.
Tidak mungkin ini dendam orang per orang, pasti ada bagian-bagian yang harus perlu diusut.
Dan saya kira saya percaya kepada.
Kepolisian akan mengungkap ini.
Pak, ini apakah ada motif menjelang pelantikan presiden?
Pak kejadian-kejadian seperti ini?
Saya belum mau mengandai-andai ya, karena bidang Polkam selama ini yang mengkoordinir karena Pak Menko ya.
Pak Menko juga bagian figur yang memang orang yang bersahaja, tidak mau dikawal, tidak mau diperketat pengawalannya. Saya kira.
Ya, mudah-mudahan kepolisian akan bisa segera.
Kami cukup sedih.